Change kita dihadapi dengan perang Ukraina dan Rusia.
Di mana di sana gandum tertimbun 18 juta ton sekarang.
Nggak bisa keluar.
Jadi hati-hati yang makan mie banyak dari gandum.
Besok harganya 3 kali lipat itu.
Pasca pernyataan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Kenaikan harga mie instan mulai terasa di sejumlah tempat.
Seperti di Kota Serang, Banten.
Jika semula harga perbungkus rata-rata sebesar Rp2.400.
Kini harganya menyentuh Rp3.100.
Akibatnya sejumlah pengusaha warkop dan warung makan penjual mengaku.
Mengalami kekurangan pelanggan.
Jika biasanya dalam sehari bisa menjual hingga 10 mangkok mie.
Kini hanya berkisar.
Tiga mangkok per hari.
Pemilik warung mengaku terpaksa menaikkan harga.
Karena ada kenaikan harga dari distributor.
Kalau pakai telur 12, kalau enggak 8.
Biasanya berapa, Bu?
Kan dari sananya naik semua.
Dengan kenaikan harga mie ini.
Pembeli berkurang nggak sih, Bu?
Keberatan sih, soalnya kan biasanya.
Makan mie cuman bayar 7.000 gitu kan.
Apalagi selaku anak kos kan.
Jadi uangnya dihemat-hemat banget gitu.
Apalagi kalau misalkan.
Saya kan suka banget sama makan mie gitu tuh.
Terus kalau misalkan tiap hari ngeluarin uang.
12.000 pakai beli mie doang kan belum makan nasi.
Begitu juga dengan harga mie instan produksi pabrik dan rumahan.
Di Pasar Gudang Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang, Banten.
Harga satu bungkus mie telur isi 10 keping.
Naik dari Rp5.000 menjadi Rp7.000.
Sementara isi 30 keping dari Rp13.000 menjadi Rp17.000.
Sementara itu, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan memastikan.
Harga mie instan tidak akan naik.
Ia bahkan memprediksi harganya akan turun pada September mendatang.
Itu katanya mie.
Kami tidak akan naik tiga kali.
Karena gandum.
Memang kemarin trennya naik.
Jadi kalau tiga kali tidaklah.
Bahwa ada kemarin naik sedikit.
Iya, naik sedikit.
5%, jadi naiknya sebegitu.
Tapi cenderung nanti September akan turun lagi.
Kekhawatiran kenaikan harga mie instan disampaikan Menteri Pertanian.
Lantaran imbas perang Ukraina dan Rusia.
Tim Liputan CNN Indonesia.